Om, ini juga Catherine mau langsung pesen.
Makasih ya, Mas.
Nanti alamatnya berubah, saya tambahin ongkosnya nggak apa-apa kan, Mas?
Yaudah gak apa-apa.
Ma, aku sama Rena boleh masuk?
Ya, masuk sayang.
Satu, dua, tiga.
Masih shock aja sih, Din.
Kok bisa sih, Ma? Kenapa?
Mama juga gak habis pikir.
Mama juga gak tahu, Ndin.
Padahal tadi Randy bilang.
Nggak ada masalah di mobilnya.
Mama juga gak habis pikir, Nin bener-bener gak habis pikir.
Tapi untungnya mama gak kenapa-napa kan?
Om baik-baik aja.
Oma baik baik aja.
Oma cuma kangen sama cucu Oma.
Aduh, Randy ini kenapa sih?
Perasaanku bener-bener gak enak nih.
Ya Allah, Randy.
Ren, kamu dari mana sih?
Mama tuh telpon kamu.
Mama kan jadi pikiran gini, Ren.
Tadi itu aku sibuk banget, Ma.
Sampai gak sempet denger kalau mama nelfon.
Kamu beneran gak apa-apa, Ren?
Tadi aku ke sini naik taksi sih.
Loh, kok naik taksi?
Iya, mobil aku lagi di servis, mah.
Di bengkel. Mama gak usah khawatir ya.
Ini buktinya aku kenapa-napa.
Tapi beneran nih kamu gak apa-apa, Ren.
kamu gak berani
Kamu gak berantem sama orang.
Gak pukul-pukulan gitu.
Ya udah kalau gitu.
Aku udah bohong.
Aku gak mau cerita sama mama soal kejadian tadi, Ma.
Biar mama gak cemas.
Yaudah yuk Ma, kita ke atas aja.
Dan Om lihat kamu juga udah bisa jalan lagi.
Om juga dapat laporan dari petugas lapas.
Selama di sini kamu berkelakuan baik.
Jaga terus sikap baik kamu ini.
Supaya kamu bisa dapat keringanan.
Dan bisa bebas lebih cepat.
Tapi ingat satu hal.
Jangan pernah bikin masalah di sini.
Dan seperti yang Om pernah bilang sama kamu.
Om akan carikan pekerjaan setelah kamu bebas dari sini.
Kita bangun lagi karir kamu.
Makasih ya.
Gue emang bertekad bisa bebas lebih cepat.
Supaya gue bisa jengukin Elsa.
Sekarang Nino udah benar-benar gak peduli sama dia.

Nih.
ini buat mama
ini buat mama
Teh.
Buat kamu.
Kamu.
Buat mama.
ini buat mama
ini buat mama
Ma. Iya.
Ini dari Mbak Catherine.
Eh, kamu udah bilang terima kasih belum sama dia?
Untuk kiriman makanannya.
Oh iya, belum, Ma.
Soalnya tadi kan aku sibuk banget.
Aduh, kamu gak boleh gitu, Ren.
Kamu harus bilang terima kasih sama dia.
kalau kamu bilang terima kasih sama dia
Nih kamu ajak dia ngopi kek, nonton.
Tadi Pak Nino sempat jatuh.
Nino sempat jatuh.
Kenapa bisa begitu?
Ini cuma musibah kecil.
Udah, gak usah dibahas.
Pak.
Tante udah siapin kue sama teh di dalam.
Ini juga Catherine mau langsung pesen taksi online kok.
Justru kami yang selalu merepotkan kamu.
Dari dalam rumah aja.
Daripada di sini pinggir jalan.
Ayo bilang terima kasih sama dia.
Aku chat dulu ya.
Aduh, Pak Nino, Om.
Kayaknya kali ini saya benar-benar harus langsung pulang deh.
Tapi nanti next time pasti datang ke rumah.
Ya udah nggak apa-apa.
Ya kalau gitu.
Ya, kita masuk dulu.
Terima kasih ya.
sekali lagi terima kasih ya

Duren, ngapain sih kamu pakai chat-chat dulu?
Udah aja langsung telpon.
Iya, takutnya kan dia lagi sibuk, Ma.
Aku gak mau ganggu dia.
Kamu tuh gimana sih?
Aduh, gimana nih, gue deg-degan banget.
Mas Randy mau nelpon.
Langsung aja ditelepon, wong dianya juga mau kok.
Lo harus tenang, lo harus jaim.